Maju sebagai calon independen tidak meresahkan Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama atau Gubernur Ahok.
Berbagai isu yang menyerang justru membuatnya semakin percaya diri.
Gubernur Ahok merasa tidak perlu mendeklarasikan diri sebagai calon gubernur independen pada pemilihan gubernur DKI 2017 nanti.
Aku orang nothing to lose kok. Kamu lihat aja, aku kok kampanye juga.
Aku nggak pernah kampanye nyuruh orang pilih saya, pilih saya, enggak kok.
Kalau ada yang lebih baik dari saya, jangan pilih saya.
Ada yang lebih jujur dari saya, jangan pilih saya.
Kamu harus dapatkan yang terbaik dari terbaik memimpin kamu.
Tapi bukan cuma ngaku-ngaku seagama, sesuku.